Artis Rizky Billar dan Lesti Kejora Rabu siang memenuhi panggilan pemeriksaan yang dilayangkan penyidik Bareskrim Polri dalam kasus penipuan investasi robot trading DNA Pro.
Datang dengan didampingi kuasa hukum mereka, Rizky dan Lesti tidak berkomentar banyak ketika dicecar sejumlah pertanyaan oleh wartawan.
Keduanya diperiksa sebagai saksi dalam kasus ini karena diduga turut menerima aliran dana DNA Pro.
DNA Pro merupakan salah satu aplikasi robot trading yang diblokir pemerintah.
Hingga kini polisi telah menetapkan 12 tersangka terkait kasus investasi bodong DNA Pro.
Enam orang saat ini sudah ditahan, enam lainnya masih dalam daftar pencarian orang.